Untuk pertama kali setelah menjadi viral, Aisyah Tusalama, pemimpin Kerajaan Ubur-Ubur, tampil di depan publik.
Ya, didampingi kepolisian dan Majelis Ulama Indonesia, ia meminta maaf serta bertaubat dengan mengucapkan dua kalimat syahadat.
Dan menyatakan akan mengikuti ajaran agama Islam dengan benar.
Dengan pengawalan ketat Kepolisian Resor Serang Kota, serta didampingi Bagian Penelitian dan Pengkajian MUI Pusat.
Aisyah Tusalama atau yang dikenal sebagai Ratu Kerajaan Ubur-Ubur mendatangi markas Polres Serang Kota.
Kedatangannya bertujuan meminta maaf kepada umat Islam dan masyarakat Indonesia.
Karena ucapannya yang telah menjadi viral di media sosial.
Aisyah mengaku terlalu berlebihan dalam mengkaji Al-Quran tanpa bimbingan dari orang yang mengerti.
Atas nama saya, Aisyah Salamah, kepada seluruh umat muslim, kepada seluruh ulama yang saya sayangi, yang saya cintai.
Saya mohon maaf karena saya telah melakukan kesalahan.
Insya Allah saya akan bertobat dan akan memperbaiki diri saya.
Perwakilan MUI mengatakan akan membimbing dan merehabilitasi Aisyah guna mengembalikannya pada ajaran Islam yang benar. Sebagai tindak lanjut rapat koordinasi MUI dan Baperpakem dan Komisi Aisyah.
Kita lanjutkan pendalaman terkait beberapa aspek karena tobatnya Ibu Aisyah selaku pemimpin ajaran Kerajaan Ubur-Ubur.
Ini tidak serta-merta menyelesaikan dampak ya masyarakat yang sudah terpapar, umat yang sudah mendapatkan penetrasi ajarannya.
Sehingga kita melakukan pendalaman dari aspek ajarannya, keorganisasiannya, kepemimpinannya, dan aspek penyebarannya seperti apa.
Sudah sampai di mana?
Pihak kepolisian akan terus mengkaji poin yang dapat dimasukkan dalam tindak pidana untuk menjerat Aisyah dan memberi efek jera.
Dari apa yang kita lakukan beberapa hari ini, termasuk adanya rekomendasi fakta hukum dari Majelis Ulama Indonesia Kota Serang.
Kita terus melangkah, kita terus melakukan upaya-upaya pengkajian terkait dengan.
Masuknya unsur pidana yang dilakukan terhadap permasalahan ini.
Kepolisian berharap masyarakat tidak terpancing emosi.
Serta menjaga suasana kondusif dan mempercayakan permasalahan ini ke pihak kepolisian.
Adi Mazda, Serang.